Kenaikan produksi ikan tangkap tak hanya memberi kontribusi yang positif terhadap pemasukan devisa negara.
Tetapi juga menunjukkan kondisi ekosistem laut Indonesia yang semakin sehat.
Berdasarkan data KKP, produksi ikan tangkap di laut selama periode Januari hingga September 2018.
Adapun produksi perikanan budidaya bukan rumput laut mencapai 5,6 juta ton.
Selama periode tersebut, volume produk ikan yang diekspor mencapai hampir 900 ribu ton.
Senilai hampir 4 miliar dolar Amerika Serikat, sedangkan nilai impor mencapai 370 juta dolar Amerika.
Amerika dan Tiongkok menjadi negara tujuan utama ekspor produk perikanan seperti udang, tuna, dan gurita.
Peningkatan volume produksi ikan besar tak hanya meningkatkan devisa hasil ekspor.
Tetapi juga menunjukkan kondisi ekosistem laut Indonesia yang.
Semakin sehat. 71% dari wilayah. Salah satu pertanda sebuah laut itu fertile itu atau subur itu adalah keberadaan cumi-cumi, gurita, jadi jenis-jenis yang begini banyak itu.